Jemaah haji dari Kota Malang, Jawa Timur diberangkatkan ke Surabaya untuk diterbangkan ke Tanah Suci.
Keluarga mengiringi keberangkatan jemaah haji dengan penuh haru.
Jemaah haji asal Malang berangkat menggunakan bus menuju Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Mereka dilepas penjabat Wali Kota Malang Wahyu Hidayat di lapangan Rampal Malang.
Kepala Kementerian Agama Kota Malang mengatakan ada sedikit perbedaan dalam pelaksanaan ibadah haji tahun ini.
Calon haji harus dinyatakan lolos kesehatan terlebih dahulu sebelum melakukan pelunasan pembiayaan haji.
Hal ini untuk memastikan kondisi jemaah haji siap berangkat dan tidak terkendala dengan masalah kesehatan.
Orang itu disebut lansia itu sudah 60 tahun dan boleh melakukan percepatan.
Tahun ke atas itu diberi percepatan, itu bisa jadi jamaah kita tua semua.
Makanya ada 5% percepatan yang boleh percepatan, sehingga yang boleh percepatan cuma umur 85 tahun ke atas.
Ini regulasi kita termasuk perubahan kalau dulu itu melunasi dulu baru cek kesehatan.
Sekarang cek kesehatan dulu baru melunasi.